Masih ada beberapa buku yang tersimpan dalam kardus dan tas.
Taman bacaan masyarakat Cahaya Ilmu ini tak pernah sepi pengunjung.
Inilah cara Rosi Nurhayati menerima tamu di taman bacaan miliknya.
Wanita kelahiran 1979 ini.
Sengaja mendedikasikan hidupnya untuk mencerdaskan warga Panjalu.
Khususnya anak-anak melalui buku bacaan.
Dengan tangan terbuka dan senyum manis.
Ia selalu ramah menyambut siapa saja yang datang ke taman bacaan miliknya.
Di rumah sederhana ini.
Anak-anak juga sering mendapatkan kado spesial.
Berupa dongeng atau pembacaan buku cerita oleh Rosi.
aduh sayang allah
Tapak kaki Saleh tersandung batu.
Aduh, kata Sali.
Kata ibu sambil membantu Sali berdiri.
Bahagia, senang, dan terkesima.
Itulah yang terlihat dari wajah anak-anak ini.
Kita sama-sama dalam hitungan 3.
Bu Rosi, sekarang koleksi buku yang dimiliki oleh Taman Bacaan Masyarakat Cahaya Ilmu ini ada berapa buku?
Ada 4.000 lebih.
Nah, terus bagaimana sistem atau manajemennya?
Bagaimana anak-anak harus bisa meminjam.
Bagaimana anak-anak bisa membaca dan sebagainya.
Mungkin pertama ketika anak-anak masuk.
Kami sudah menyiapkan buku kehadiran.
Dan buku untuk misalkan.
Sudah selesai membaca, mengambil buku-buku yang akan dipinjam.
Mereka menulis sendiri.
Jadi kami memfasilitasi dua buku.
Yang pertama mungkin untuk kehadiran.
Yang kedua untuk meminjam dan mengembalikan buku.
Karena kami di sini belum ada komputer.
Ataupun media yang lebih canggih seperti perpus atau gimana.
Jadi kami hanya mengandalkan buku aja.
Supaya terkonsepnya lebih enak.
Dulu awalnya kenapa Bu Ros ini mau lebih memilih pada
Oke, taman bacaan gitu.
Kenapa tidak lebih memilih pada yang hal yang lainnya gitu?
Kenapa lebih memilih taman bacaan?
Kecintaan saya terhadap buku ya.
Saya memang hobi banget baca buku dari dulu sampai saat ini.
Bahkan saya udah bercita-cita sebelum saya menikah.
Saya ingin mendirikan rumah baca.
Minimal perpustakaan pribadi.
Ya dulu kan bahasanya perpustakaan pribadi aja dulu.
Koleksi-koleksi buku yang memang.
Memotivasi saya gitu.
Jauh sebelum saya terkena.
Ketika ibu sudah menderita.
Menderita leukemia itu.
Dengan ibu menderita leukemia itu kan otomatis.
Aktivitas pasti akan sangat terbatas.
Lalu bagaimana Ibu mengelola taman bacaan ini?
Pertamanya ya memang dari sana juga udah terkumpul 1, 2.
Tapi yang mungkin lebih fokus ketika.
Kondisi saya mengharuskan.
Akhirnya saya lebih memfokuskan diri untuk
Membuka rumah baca.
Minimal untuk diri sendiri, keluarga.
Dan untuk masyarakat.
Jadi sebenarnya nggak ada niatan gimana-gimana.
Niatnya lillah ya.
Terus minimal di usia saya yang masih ada.
Saya ingin bermanfaat untuk orang.
Orang lain, untuk umat gitu.
Karena dengan buku.
Karena saya juga kan.
Sekarang udah nggak punya apa-apa ya kan.
Harta benda nggak ada.
Paling seperti ini.
Bu, di tengah Ibu masih menjalani proses pengobatan kemoterapi gitu.
Pasti juga tidak membutuhkan.
Pasti juga membutuhkan dana yang nggak kecil gitu.
Membutuhkan dana yang sangat besar.
Tapi ibu masih mau.
Dan juga mampu gitu.
Untuk membeli buku.
Kemudian memberi pelajaran bagi anak-anak.
Semangat apa sih yang ada dalam diri Ibu gitu?
Sehingga masih bisa gitu di tengah pengobatan.
Saya yakin kemoterapi itu bukan suatu hal yang bukan sesuatu yang menyenangkan.
Itu sangat menyakitkan gitu.
Tapi bagaimana Ibu bisa menjadikan itu semua justru menjadi nilai positif.
Menjadikan itu semua sebuah semangat.
Sehingga akhirnya ibu tetap bisa menjalani aktivitas ini seperti biasa gitu.
Jadi ketika semangat itu muncul.
Ada doa dari anak-anak.
Ketika saya meminta doanya dengan suara yang polos.
Saya doakan Umi mudah-mudahan panjang umur, sehat.
Dan bisa membelikan buku kembali pada saya.
Anak-anak selama ini nggak tahu kalau saya itu ke Bandung kemo, nggak tahu.
Nggak tahu dia, saya itu ketiap ke Bandung berobat.
Yang dia tahu ke Bandung itu jalan-jalan, terus bawa buku.
Makanya ketika saya datang dari Bandung.
Mana bukunya, mana bukunya?
Dia nggak pernah nanya gimana kondisi saya gitu.
Tapi saya sangat semangat ketika anak-anak membaca.
Bahkan kalau lagi mengajarkan anak-anak yang sama sekali tidak bisa baca Iqra.
Atau baca huruf-huruf gitu.
Terus sampai bisa dia bilang.
Umi, aku bisa baca buku. Terima kasih, Umi.
Itu satu kebahagiaan yang tidak bisa saya ungkapkan.
Tidak bisa diukur dengan uang, dengan apa pun.
Dan saya yakin ketika saya melakukan sesuatu yang ikhlas,
Lillah, Allah akan memberikan semua kesulitan itu menjadi mudah.
Dalam sehari, rata-rata ada sekitar 100 anak yang datang ke Taman Bacaan Cahaya Ilmu.
Biasanya mereka datang seusai pulang sekolah atau sepulang mengaji.
Rosi tak pernah meminta sepeser pun dari mereka yang membaca serta meminjam bukunya.
Semuanya dilakukannya secara gratis.
Ia hanya menuntut agar anak-anak bersikap jujur.
Untuk mau mengembalikan buku setelah selesai meminjamnya.
Rosi juga selalu meminta doa anak-anak.
Agar taman bacaan ini tetap bisa berjalan.
Dan dirinya terus diberi kesehatan.
ia disuruh tetap dikawal
tapi sekarang syurga

Matahari di sekitar Panjalu sudah mulai meninggi.
Usai membuka taman bacaannya.
Rosi segera bergegas menuju ke sebuah sekolah yang terletak tak jauh dari rumahnya.
Dengan mengayuh sepeda kesayangannya.
Rosi sejenak melupakan keadaan dirinya yang sedang sakit.
Ya, sejak 2008 lalu.
Rosi terdeteksi menderita leukemia atau kanker darah.
Keadaan itulah yang menyebabkan dokter memperkirakan umur Rosi tak akan berlangsung lama.
Semangat Rosid untuk berbuat kebaikan justru semakin berkobar.
Setelah membuka taman bacaan yang sudah diimpikannya sejak remaja.
Rosi juga mengajar di beberapa taman kanak kanak yang ada di sekitar rumahnya.
Sambutan hangat anak-anak inilah yang selalu menjadi obat bagi Rosi.
Obat yang pada akhirnya membuktikan bahwa seusai pengobatan beberapa tahun.
Kondisi Rosi semakin membaik.
Kini, leukemia yang dideritanya berada pada stadium 2.
Keceriaan dan doa tulus anak-anak didiknya inilah yang menjadi obat penguat dan juga kesembuhan bagi Rosi.
Ibu kan kegiatan banyak nih Bu ya.
Selain membuka taman baca.
Juga Ibu datang atau berkunjung ke sekolah-sekolah.
Lalu bagaimana Ibu mengatur waktunya?
Dari pagi, kapan harus ke sekolah?
Ke PAUD ini.
Kapan harus ke sekolah ini.
Gimana Ibu mengatur waktunya?
Yang terpenting kan urusan di rumah dulu ya.
Karena di sana juga ada keluarga yang harus saya kedepankan.
Kewajiban saya sebagai ibu.
Sebagai anak juga kan harus memang benar-benar dikedepankan.
Terus mungkin manage waktunya juga harus dikonsep dari malam.
Ya, yang terpenting dari keluarga itu.
Dukungan, semangat, doa.
Dan juga saya pribadi juga.

Mengkonsep hari ini ke mana.
Tujuan dan lain sebagainya.
Itu udah terkonsep gitu.
Nah, awalnya ibu yang mencoba datang ke sekolah.
Untuk menawarkan diri untuk mengajar.
Atau dari pihak sekolah yang cenderung aktif datang ke Bu Rosi?
Bahwa ayo Bu, Ibu bergabung dengan sekolah saya.
Untuk memberikan berbagi ilmu atau seperti apa?
Pertanyaannya saya mungkin meminta izin dulu ya ke UPTD.
Karena bagaimanapun juga.
UPTD bagian dari instansi terkait di Dinas Pendidikan. Jadi
Saya masuk dulu ke UPTD.
Untuk meminta izin saya masuk ke sekolah-sekolah.
Walaupun itu TK, PAUD tetap di bawah naungan Dinas Pendidikan ya.
Jadi saya masuk dulu ke UPTD minta izin.
Alhamdulillah respon mereka sangat baik.
Bahkan memberikan apresiasi yang sangat luar biasa.
Akhirnya saya dengan leluasa bisa masuk ke sekolah mana pun.
Sempat ada dari sekolah sempat ada resistensi nggak sih, Bu?
Sempat ada apa namanya?
Mereka sempat ada penolakan nggak dengan apa yang mencoba Ibu tawarkan?
Untuk mengajar dan sebagainya.
Dengan sistem yang Ibu ajarkan ke anak-anak.
Mungkin ada sedikit.
Tapi bagian dari perjuangan ya pasti seperti itulah.
Selalu ada kendala, hambatan, dan rintangan.
Tapi bagi saya itu adalah pembelajaran yang berharga.
Yang mungkin saya juga harus terus belajar.
Belajar, dan belajar yang memberikan satu kepercayaan penuh.
Kepada sekolah-sekolah yang terkait.
Yang memang ingin membutuhkan tenaga saya dalam artian.
Mungkin saya juga di sini mungkin ranahnya hanya membantu anak-anak yang memang.
Kurang mampu membaca.
Mungkin mereka sudah bisa, tapi tingkat kelancarannya.
Atau mungkin ada seseorang yang memang belum.
Sama sekali hafal abjad dan lain sebagainya.
Nah, kalau ibu itu menentukan kurikulum sendiri untuk mengajar itu atau?
Ya, yang terpenting konsep yang pernah saya temui ketika pelatihan-pelatihan.
Saya konsep sendiri.
Yang terpenting apa yang bisa saya sampaikan itu.
Efisien, singkat, dan padat.
Yang bisa dimengerti anak-anak.
Nggak usah butuh kita teori dan lain sebagainya.
Yang penting praktek yang memang mengenai anak itu yang.
Itu yang terpenting.
kalau kita udah nyaman apapun yang kita suruh
Nyaman, apa pun yang kita suruh, apa pun yang kita mau, insya Allah anak pasti mau.
Dalam sehari, ada beberapa sekolah yang didatangi oleh Rosi.
Ia tak mau berdiam diri.
Yang pada akhirnya hanya akan membuatnya merasa sedih.
Akan penyakit yang ia derita.
Dan semua kegiatan Rosi ini juga didukung oleh para orang tua murid.
Dan sejumlah guru.
Oh, sempat. Gini kan saya tekankan ke Abi.
Abi, saya di sini sama Abi juga udah di.
Alhamdulillah, Umi di sini tidak mesti tiap hari sekolah masuk.
Nggak mesti, soalnya kan yang kecil mah 4 hari belajarnya.
Kalau Umi lagi sehat boleh ke sini.
Tapi alhamdulillah sejak Umi gabung di Persada.
Dia jadi sehat, ya, masuk, alhamdulillah sehat uminya. Ya.
Kesehatan membaik. Kesehatan.
Karena dia pernah cerita.
Saya bilang ke AB-nya juga.
Umi sama anak jadi obat.
Jadi obat bilangnya, alhamdulillah, buktinya Umi sehat.
Seneng banget, mudah-mudahan.
Bukan hanya untuk saat ini ya.
Untuk saat ini ada satu Bu Rosi.
Tapi untuk ya ke depannya.
Ada banyak figur-figur seperti Bu Rosi.
Bukan hanya apa modal, bukan hanya ingin mengajar ya.
Tapi Bu Rosi itu benar-benar dari hati Bu Rosi.
Bu Resi itu. Suaranya yang keras. Satu, dua, tiga.
Kegigihan dan perjuangan Rosi ini.
Tentu saja juga didukung oleh para anak didiknya.
Mereka sangat sayang pada wanita asli Panjalu ini.
Anak-anak telah menjadikan Rosi sebagai ibu kedua.
Serta sahabat terbaik mereka.
Tak heran jika anak-anak menjadikan Rosi sebagai sosok panutan.
Ingin mengumrahkan Bu Rasi.
Karena Bu Rosi baik sebenarnya saya.
Kan kebetulan Bu Rosi itu guru ngaji aku.
Apa-apa yang Wawai belajar dari Bu Rosi itu apa? Apa aja? Ke itu aja, ke kebaikannya aja gitu.
Untuk mendekatkan gerakan gemar membaca.
Setiap Minggu pagi.
Rosi menggelar buku-buku koleksi taman bacaan di alun-alun Kecamatan Panjalu.
Anak anak dan warga yang sengaja datang untuk berolahraga setiap minggu pagi.
Langsung datang mengerumuni tempat Rosim menggelar buku.
Dibantu anak sematawayangnya, Afifah Hafinawa, dan sang ayah.
Rosi menyebar buku buku di atas terpal yang nantinya digunakan anak anak untuk membaca.
Tak hanya menunggu anak anak datang ke tempatnya.
Rosi juga berkeliling alun-alun.
Mengajak anak-anak lain atau warga yang sedang beristirahat.
Untuk datang ke tempat ia menggelar buku.
Perlahan namun pasti.
Kegiatan Rosi Minggu pagi ini sudah menjadi agenda rutin anak-anak untuk mengikutinya.
Bu Rosi dulu awalnya punya ide untuk menggelar gelar buku di alun-alun ini.
Awalnya dari siapa idenya?
Ya diri sendiri aja. Iya.
Karena memang melihat anak-anak yang di alun-alun banyaknya olahraga aja gitu.
Tanpa ada aktivitas yang mungkin.
Ini juga sama ya.
Aktivitas olahraga juga sangat bermanfaat gitu dan bermutu.
Tapi ketika ada anak-anak yang ikut sama ibunya.
Terus anaknya juga diem begitu aja.
Makanya tercetus ide untuk menggelar buku ini. Gitu.
Karena saya juga dulu suka ikut gitu.
Ketika dokter memvonis tidak boleh terlalu capek.
Akhirnya saya ingin ke alun-alun tapi berbuat sesuatu gitu.
Makanya menggelar buku.
Dulu awalnya tanggapan masyarakat gimana ketika Ibu datang?
Gitu dengan putri Ibu.
Terus kemudian gelar buku di tengah lapangan.
Pastilah mereka berpikiran bahwa setiap minggu datang ke sini pasti mau jualan buku ya.
Atau ketika dia udah tahu, mereka udah tahu saya di sini gelar buku dengan gratis.
Juga pastilah banyak omong-omongan yang kurang berkenan.
Tapi bagi saya yang terpenting kan gerakan saya lillah.
Ya kan, apa yang bisa saya lakukan.
Kebaikan diri sendiri.
Keluarga, masyarakat, kenapa tidak gitu.
Sisa usia yang masih ada, saya ingin terus bermanfaat gitu kan.
Walaupun hanya secuil.
Kebaikan yang bisa saya lakukan gitu, sesuai dengan kapasitas dan kemampuan saya yang miliki gitu.
Sejauh ini respon warga sekitar gimana, Bu?
Setelah Ibu sekian lama gitu menggelar buku-buku di alun-alun Panjalu ini?
Ya, alhamdulillah anak-anak antusias, masyarakat.
Bahkan aparat-aparat kampung, desa, kecamatan juga.
Sangat merespon gitu.
Bahwa gerakan membaca ini bukan hanya tugas rumah baca aja.
Tapi mungkin tugas untuk semuanya gitu.
Tapi ya mungkin dengan adanya rumah baca ya mudah-mudahan memotivasi anak-anak untuk mendekatkan pada buku bacaan gitu.
Ketimbang main games berjam-jam, nonton TV berjam-jam, atau ke warnet berjam-jam gitu.
Mungkin hari Minggu itu ada membaca buku.
Meluangkan waktu untuk membaca buku supaya Panjalu lebih maju.
Lebih bermutu gitu, lebih berilmu juga gitu.
Selain di alun-alun, Rosi secara berkala juga datang ke salah satu wahana permainan air di Ciamis untuk menggelar buku koleksinya.
Sambil berenang dan bermain air, anak-anak diajak untuk membaca dan mencintai buku.
Di tempat ini pula, Rosi juga berjualan minuman kesehatan yang ia buat sendiri.
Hasil penjualan inilah yang ia gunakan untuk biaya pengobatan kemoterapi rutin di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Beruntung, semua usaha Rosi didukung beberapa teman yang ingin membantunya.
Mereka memberikan dorongan semangat dan juga dukungan moral agar Rosi dapat terus menjalankan aktivitasnya.

Di sini kita memfasilitasi untuk kegiatan-kegiatan beliau.
Ada tempat buat taman bacaan juga nanti ke depan, dan ada juga tempat untuk berjualan kefir di antaranya beliau.
Dan beliau juga di tempat kami di sini sering ikut serta kegiatan-kegiatan pembinaan untuk guru.
Dan yang lainnya gitu.
Rosi yakin semua yang ia jalani tak akan bisa berjalan seperti sekarang tanpa adanya dukungan dari keluarga.
Sang suami, Utang Mulyana, rela keluar dari pekerjaannya di Garut.
Demi menemani Rosi di Panjalu dan membantu mengelola taman bacaan.
Saya terus bersemangat motivasi terus, terus, dan terus.
Kalau perlu ya saya selalu hadirkan anak-anak supaya itu anak-anak menjadi obat.
Kemauannya mau ngajar di suatu tempat ya saya kasih izin.
Asal jangan terlalu berat-berat.
Kalau udah capek, kalau dia udah capek istirahat berbaring, ya udah lagi seger lagi gitu.
Ada kalanya sang suami marah dan mencoba mengingatkan Rosi jika ia mulai terlihat lelah dan kesehatannya menurun.
Semua itu dilakukan karena kecintaan sang suami dan anak pada Rosi Nurhayati.
Memang ketakutan yang saya takut kehilangan itu, Pak.
Ketika Bapak merasa takut, biasanya Bapak apa yang Bapak lakukan untuk mengembalikan atau untuk menghilangkan rasa takut?

perjuangan rosy menciptakan generasi pancasila
ketika pilihan mereka kembali menjadi kesehatan

dan kemudian rasanya akan terus berjalan ke dunia tersebut

Perjuangan Rosi menciptakan generasi penerus yang gemar membaca masih membutuhkan banyak dukungan.
Meski beragam penghargaan telah ia dapatkan, ia tak mau berpuas diri.
Masih banyak impian dan harapan yang ingin ia wujudkan di sisa hidupnya.
Ia yakin jika sewaktu-waktu Tuhan akan memanggil dirinya.
Namanya akan terus dikenang anak-anak dan ia akan meninggalkan warisan yang tak akan pernah dilupakan.
Seperti nama taman bacaan miliknya, Rosi adalah cahaya ilmu dari Panjalu.